Hajatan Kepala Kemenag Jombang Taufik Abdul Jalil di tengah pandemi ini berbuntut panjang.
Usai acara hajatan yang digelar pada minggu lalu, Bidang Penegakan Hukum Satgas Penanganan.
COVID-19 Jombang akan melakukan pemanggilan. Berbekal Peraturan Bupati Jombang Nomor 5.
Tahun 2020 tentang penerapan disiplin dan penegakan hukum prokes sebagai upaya pencegahan.
Dan Pengendalian COVID-19, Satgas Gakum COVID-19 Jombang akan segera memanggil dan memeriksa yang
Bersangkutan. Jika terbukti bersalah, Taufik akan dikenakan sanksi denda ataupun kerja sosial. Yang jelas.
Nanti akan kita laksanakan itu klarifikasi bagaimana, kan gitu, Pak. Kalau memang terbukti.
Bersalah kan ada sanksinya sesuai Perbub itu ya. Ya, Perbub.
Hingga saat ini Kepala Kemenag Jombang.
Taufik Abdul Jalil belum bisa memberikan keterangan. Saat dikonfirmasi ke kantornya.
Diperoleh informasi bahwa kepala Kemenag tersebut sedang berada di luar kota. Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.